Usai mengarak penghargaan Lee Kuan Yew Selasa sore, Wali Kota Surabaya
Tri Risma hari ini melakukan sidak ke kantor Dispenduk Capil, Surabaya.
Risma kembali marah setelah melihat antrian panjang di loket pelayanan EKTP.
Padahal seminggu yang lalu Risma sudah melakukan sidak dan turun tangan mengatur pelayanan EKTP.
Inilah ekspresi wajah serius Risma saat memberi arahan salah satu pegawai kantor Dispenduk Capil Surabaya Selasa siang.
Risma tak segan memarahinya karena tak bisa mengatur pelayanan dengan baik hingga timbul antrian panjang para pemohon.
Melihat kerumitan ini, Risma pun akhirnya turun tangan dan ikut mengatur manajemen pelayanan.
Risma sedikit kesal karena tidak ada perubahan pelayanan meski sudah disidak seminggu lalu.
Melihat atasannya turun tangan, Kadis Penduk Capil Kota Surabaya Soeharto Wardoyo pun harus turut disibukan bahkan ikut angkat-angkat kursi di area pelayanan.
Kerumitan pelayanan ini memang dikeluhkan sebagian pemohon.
Selain harus bolak-balik ke sejumlah instansi seperti kelurahan dan kecamatan, para pemohon juga harus menunggu antrian hingga berjam-jam.
KTP-nya belum dicetak, ini sekarang sudah dicetak, Mas.
Sebelumnya langkah-langkahnya ruwet nggak sih, Bu, tadi waktu sebelum ada?
Berapa kali saya ke kelurahan, ke kecamatan, bolak-balik lagi, terakhir ke sini nih, baru dicetak ini.
Risma mengakui kerumitan ini dikarenakan adanya kekurangan alat pencetak EKTP di kantor Dispenduk Capil Surabaya.
Untuk segera memberi rasa nyaman para warganya, Risma menargetkan dalam seminggu ini 18.000 EKTP sudah selesai tercetak.
Manajemennya coba saya juga perbaiki untuk percepatan itu.
Penumpukannya tadi kenapa, Bu?
Penumpukannya pertama awalnya dari alat.
Yang kedua, prosesnya lama.
Yang ketiga ini kita buat 3 shift. Kita kurang orang.
Untuk mengejar target percetakan, Risma juga memperhatikan pegawai dari dinas lain untuk diperbantukan di kantor Dispenduk Capil.
Tak hanya itu, jam pelayanan pun diperpanjang hingga 24 jam dengan mengatur 3 shift untuk pegawai pelayanan mulai pagi hingga malam hari.
Wahyu Pratama, Surabaya.